Emang beneran Ustadz Musa lagi ngopi?
Tuh kan, tuh kan.
Itu kan apa kata Lukman? Ah.
Biasa, dia tuh.
Tapi Pasrikiti, ini Lukman tuh lagi beneran.
Apaan sih? Apaan sih?
Kamu tuh udah lupa, udah deh.
Lupa tuh jangan ngajak-ngajak.
Mending Pasur Kitty ke dapur deh.
Emang Sebel. Nggak mau ketinggalan.
Pasti kamu mau kan jadi anak yang soleh.
Nah, gimana kalau kamu pakai uang kamu dulu buat berobat nih kucing?
Kamu kan mau jadi anak yang soleh.
Yaudah lah, oke lah kalau gitu.
Ismail, sekarang kamu ambil tas nih buat kucingnya.
Nanti jalan kucingnya masuk angin nanti.
Kita siap-siap pakai tas dulu ya, sama cuci muka dulu.
Kamu ambil tas, cepetan.
Nanti ketemuan ya di gerbang.
Oke, sekarang kamu ikut aku ke gerbang.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Asuma, kalian pada mau ke mana?
Mereka ngapain?
Mungkin sih mereka tuh mau jajan deh.
Kalau dia mau jajan, kita harus jajan juga dong.
Wah, betul itu kata.
Lupa.
Kita ke sini mau bawa kucing nih ke dokter.
Ini di tas nih.
Kagak.
Aduh, emang enak, makanya nggak percaya.
Kita mau bawa kucing ke

Tadi aja aku dimuntahin semuka.
Udah gitu mulutnya bau tenan lagi.
Mereka ngapain sih ke dokter?
Alah, paling tuh mereka alasan aja, sob.
Mungkin sih mereka mau jajan ya.
Seperti yang terpikirin.
Lukman, emang kamu mau jajan?
Pakai duit siapa emang?
Emang? Ya duit kamu lah.
Cuman kalau orang kaya duitnya dipakai terus mah habis juga kali.
Ah, udah biarin.
Ngomong-ngomong udah dapet izin belum dari Ustadz Musa yang mulia dan santun?
Udah aku Pasrikiti.
Gara-gara Pasrikiti itu ngelama-ngelamain Haikal.
Nggak bawa kucing ke dokter, Pak Srikiti.
Kalau kucingnya mati gimana, Pak Siti?
enggak mau enggak mau enggak mau
Saya nggak mau kena dosa.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Sekarang kalian saya izinin keluar.
Jangan pakai lama-lama.
Begitu selesai ke dokter langsung balik.
Enggak ngapa.
Enggak.
Haikal, itu pintu buka sendiri aja ya.
Tapi ingat, tutup lagi.
Ya, Pasur Kiti.
Waduh, aduh, aduh, aduh.
Ngapa pakai ikut-ikutan?
Mau ikut keluar juga?
Ah.
Iya, Pak Srikiti.
Kita itu mau ikut Haikal buat nganterin kucing itu ke dokter gigi.
Iya, betul banget. Ah, gigi.
itu maaf pak sikiti
Nah, justru itu Pasrikiti.
Segala sesuatu itu harus dilakukan secara gotong royong.
Cerdas banget itu.
Tuh kan ngapa pada diam?
Udah dong.
Kita itu udah minta izin sama Ustadz Musa.
Ustadz Musanya lagi di dapur.
Iya, tadi kita minta izin Ustadz Musa ke dapur.
Di dapur Ustadz Musa.
Eh, Sobri.
tuh tuh tuh
tuh tuh tuh tuh
Tuh kan, tuh kan.
Kan biasa.
Tapi Pasrikiti, ini Lukman tuh lagi beneran.
Lukman apaan sih?
Kamu tuh udah lupa, udah deh.
Lupa tuh jangan ngajak ngajak.
Mending Pasur Kitty ke dapur deh.
Emang sambal nggak mau ketinggalan.
Sebelum habis, buruan.
Mending kita keluar.
Terus Pasur Kitty makan makan.
Kita kan udah izin ya enggak?
Kalau begitu saya ke dapur dulu.
Selama kucing itu belum ada yang adopsi.
Kita akan memelihara kucing itu untuk sementara.
Dan juga sambil nunggu kalian bikin selebarannya.
Berarti kita harus kasih makan kucingnya lagi dong.
Kok agak demen?
Memelihara kucing terlantar itu merupakan bagian dari ibadah.
Dan ini juga.
Masuk ke dalam tugas.
Sesama makhluk hidup.
Kan kita semua tahu.
Makhluk hidup itu bukan hanya manusia.
Terus ada tumbuhan.
Terus ada lagi makhluk yang tidak terlihat oleh kasat mata.
Itu juga ciptaan Allah.
Tapi bukan makhluk hidup.
Namanya makhluk gaib.
Jadi nanti Ustazah akan membagi kalian ke beberapa kelompok.
kalian akan memilih kucing mana yang paling baik
Pilih kucing mana yang akan kalian pelihara.
Semuanya kebagian ya.
aduh ini jadi
Jadi, Lia gak mau. Lia gak mau. Lia kan.
ini saya tidak mau

Ya ampun, Amalia, Najwa, Dinda.
Jadi kalian gak mau melihara kucingnya?
Enggak sama sekali.
Nggak ada cerita.
Nggak ada cerita.
Semuanya harus pelihara kucing.
Termasuk kalian juga harus.
Mau merah kucing apa merah buaya?
Kalau begitu semuanya udah kebagian ya.
Satu, dua, tiga, empat, lima.
Udah 5 kelompok.
Berarti sisanya tinggal dua kucing lagi nih.
Nah, ini buat kelompok Hasuma sama Trio Bemo ya.
Pas kan jadinya ya?
Haikal, Asun, Mail.
Panggungnya cuma sampai sini.
Kalau mau ditambahin catwalk.
Ya?
nanti aku akan nyambungin
nanti aku akan nyambungin
Ada tempat.

Nah, sini.
Ini tuh bukan dokter hewan tapi dokter manusia, gimana sih?
Nanti dokternya nggak tahu saya.
Loh, ya kan dokter ya.
Nggak apa-apa.
Ternyata mereka benar.
Mereka itu bukan mau jajan.
Ternyata mereka bukan jajan.